Ternyata ada yang berusaha merusak namaku dengan ilmu kesesatannya.
Sumira, saya harus segera pergi ke sana.
Jadi, menurut Nyai, judi dan main perempuan itu sekarang Nyai halalkan?
Hidup ini hanya sesaat.
Kalian tidak usah sholat.
Sekarang hadapi aku, Nyi Ageng Ngerang. Huh. Nyi Ageng Ngerang, kamu
Aku akan datang dan membalaskan dendamku.
Kamu tidak apa-apa.
Saya tidak apa-apa, Nyai.
Bagaimana mungkin kamu bisa dikalahkan Nyai Ageng Ngerang?
Nyai Ageng Ngerang itu sangat sakti, Ki Lembur.
Dia punya selendang widodari yang sangat kuat.
Benar, Ki Lembur. Selendang Widodari itu bisa mengalahkan semua kekuatan terhebat yang Nyi Wereng kirimkan.
Aku tidak peduli. Selendang apa? Selendang itu dari apa itu?
Sekarang persiapkan dirimu.
Aku akan memberimu sebuah ajian.
Ajian Malih Rupa.
Letakkan tanganmu di tanganku.
Saatnya kamu membalas kekalahanmu.
Lakukan apa saja yang bisa mempermalukan Nyai Ageng Ngerang.
Nyi Wereng, kamu sangat mirip dengan Nyai Ageng Ngerang.
Rasakan kamu, Nyi Ageng Ngerang.
Akan kupermalukan kamu.
Kang, tidak seperti biasanya.
Aku tidak suka ucapan salam itu.
aku tidak suka ucapan seperti itu
Jangan kamu ucapkan salam itu lagi jika kita bertemu.
Maksudnya Gengerang?
Bukannya Nyi Ageng yang selalu mengajari untuk selalu menebar salam setiap kali bertemu?
Agar karunia Allah selalu terlimpah pada kita semua.
Aku ini Nyai Ageng Ngerang.
Tidak ada satu orang pun yang bisa membantahku.
Mengerti kalian? Minggir! Nyi Ageng Ngerang kok.
Aku benci sama kamu, Kang.
Untung saya ketemu Nyai.
Dia selalu judi dan main perempuan.
Di mana suamimu?
Sana, Nyai.
Nyai, kami permisi pulang dulu. Assalamualaikum.
Loh, kenapa kalian tidak menjawab?
Jika ada orang yang memberikan salam, kita wajib menjawabnya dengan waalaikumsalam.
Bukannya Nyai sendiri yang mengatakan bahwa mulai sekarang tidak perlu mengucapkan salam.
Tapi tadi kita bertemu di perbatasan desa sana.
Ya sudahlah, lanjutkan perjalanan Kisanak.
Baiklah, Nyai, kita akan melanjutkan perjalanan untuk keliling kampung.
Seven.
Sepertinya ada yang tidak beres.
sepertinya ada yang tidak beres
Ternyata ada yang berusaha merusak namaku dengan ilmu kesesatan.
Catatannya.
Sumirah, saya harus segera pergi ke sana.
Jadi, menurut Nyai, judi dan main perempuan itu sekarang Nyai halalkan?
Hidup ini hanya sesaat.
Mulai sekarang, kalian tidak usah sholat, puasa, ataupun mengaji.
Ayo.
Nyi Wereng, hentikan perbuatan.
Kamu sudah banyak menyesatkan warga.
Hei, akulah Nyai Ageng Herang yang asli.
Gengerang.
Ya! Ya!
tidak ini adalah sebuah hal marshall
Denganmu, Nyai Ngerang.
Rasakan ajian kembang lumpuhku.
Bertobatlah kalian kepada Gusti Allah.
Tinggalkanlah seluruh ilmu hitam yang kalian pelajari selama ini.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Asri innal insana.
Khusri illa alladzina amanu.
Alhamdulillah.
Gusti Allah telah memberikan hidayah kepada Nyiwara.
serta aki lembur yang sedang belajar agama dengan suami saya
Yang sekarang sedang belajar agama dengan suami.

Walaupun masa lalu kalian penuh dengan kesesatan.
Insya Allah, dengan niat yang tulus.
Taubat kalian akan diterima Gusti Allah.
Amin. Amin.
Iya, Nyi. Insya Allah.
Saya juga akan membantu Nyai.
Mensyiarkan ajaran Islam lebih jauh lagi.